Ada traktor yang bisa berjalan sendiri.
Bukan karena rusak.
Traktor siluman ini adalah buatan Wahid Hashim.
Warga Dukuh Kaum Desa Tepakyang,
Kecamatan Adimulyo, Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah.
Disebut siluman karena traktor ini dapat membajak sawah.
Tanpa harus dikendarai langsung.
Hanya butuh sebuah remote control untuk mengendalikan traktor siluman.
Ide pembuatan traktor siluman ini berawal ketika area tempat Wahid bermain drone.
Sudah berubah menjadi sawah.
Sebagai pengganti bermain drone, Wahid pun membuat traktor.
Alasan lainnya, karena Wahid melihat buruh penggarap sawah di daerah sudah langka.
Traktor siluman yang dibuat sekitar sebulan lalu ini.
Pembuatannya butuh biaya 3 hingga 3,5 juta rupiah.
Traktor siluman ini kemudian ia sewakan dengan tarif Rp1.000 per ubin garapan.
Wahid juga menerima pesanan pembuatan traktor siluman. Sehari kurang lebih di atas 600 ubin, Pak. Ke depannya untuk melalui tes dulu, kita tes kurang lebih sebulan.
Traktor siluman ini bisa dikendalikan dari jarak sekitar 1000 meter.
Sehingga para petani bisa menunggu di pinggir sawah.
Sambil minum.
Minum kopi saat traktor berjalan di trek lurus.